Dan siapa pemenang pemilu 2019 menjadi hal yang paling dinanti.
Usai dari pencoblosan 17 April 2019 lalu.
Kawalpemilu.org menjadi salah satu acuan dari perhitungan jumlah suara pemilih.
Yang mengklaim dirinya sebagai real count cepat dan akurat.
Lantas bagaimana proses penghitungan suara pemilih dilakukan di situs ini?
Sesungguhnya ada di 700 lebih relawan. Kawal Pemilu.
Org merupakan proyek urun daya atau crowdsourcing netizen.
Untuk menjaga suara rakyat di proses pemilihan umum.
Kawal Pemilu mulai didirikan pada pemilu 2000.
Guna memberikan publik akses hasil pemilu.
Dan menjaga transparansi hasil perhitungan surat suara di Indonesia.
Apalagi proses rekap perhitungan surat suara oleh KPU berlangsung selama 35 hari.
Siapa saja bisa menjadi relawan kawalpemilu.org.
Selama memiliki smartphone, akun Facebook, serta foto formulir C1 plano yang terpajang di TPS.
Nantinya, upload foto formulir C1 plano dari relawan inilah.
Yang menjadi sumber data utama tabulasi hasil perhitungan suara.
Sementara sumber data lain didapatkan dari data C1 salinan yang diupload di website KPU.
Semua data tersebut akan divalidasi oleh moderator kawalpemilu.org.
Untuk mendapatkan data real count yang akurat.
Sistem kerja relawan kawal pemilu yang tanpa komando menjadi tantangan tersendiri.
Ketika hari pencoblosan itu jumlah relawan kita itu kurang lebih 25 sampai 30 ribu.
Taruh sekitar segitu. Nah, dengan jumlah ini kita tahu tidak mungkin.
Mengcover 800 ribu lebih TPS. Itu kita sudah tahu. Nah, tetapi
Kita ingin sebanyak mungkin itu dari C1 plano.
Yang ada di lapangan. Nah, dan kemudian C1 Plano.

Pada 2014, kawalpemilu.org dengan 700 relawannya berhasil mendigitasi 470.000 formulir C1 salinan.
Yang tersedia di website KPU.
Sehingga data hasil perhitungan suara bisa langsung diketahui oleh publik.
Kini pada pemilu 2019 dengan jumlah TPS yang dua kali lipat lebih banyak.
Sebanyak 800 ribu lebih TPS.
Serta jumlah formulir per TPS yang naik 5 hingga 7 kali lipat.
Kawalpemilu.org pun mencoba merekrut siapa saja pengguna smartphone dan pemilik akun Facebook.
Untuk menjadi relawan guna menjangkau semua TPS.
Apresiasi terhadap pemilu di Indonesia datang dari sejumlah negara di dunia.
Karena inisiatif Open Data KPU.
Dan kawalpemilu.org yakin.
Netizen untuk mengawal proses perhitungan suara.
Akan bisa mendukung upaya membuat pemilu 2019 menjadi lebih transparan.
Sufiani Tanjung, Lastonga Pebro, Jakarta. Dan
pertama kali tentang sumber dan validasinya
Pencarian sumber serta validasi data dari website ini. Oke, jadi mungkin pertama kali tentang sumber dan validasinya. Ya. Di tempat di kawalpemilu.org itu ada dua cara untuk terlibat.
Pertama itu adalah sebagai relawan.
Relawan ini kita buka untuk siapa saja.
Siapa saja yang punya smartphone dan punya login Facebook bisa menggunakan platform kita.
Untuk tanggal 17 itu.
Memantau penghitungan suara.
Kemudian setelah penghitungan suara itu selesai.
Mereka bisa foto form C1 yang ada hasil penghitungan suaranya.
Untuk kemudian di-upload ke platform kami.
Itu siapa saja yang punya smartphone dan punya login Facebook bisa melakukan itu.
Nah, tapi kemudian semua foto yang masuk itu tidak langsung bisa dilihat oleh publik.
Karena kami ingin memverifikasi.
Verifikasi dulu keaslian dari foto itu dan kemudian meng-input datanya.
Tahap ini dilakukan oleh moderator.
Jadi moderator ini yang melakukan validasi dan ini basisnya adalah trusted network.
Jadi apa namanya, rekrutmen untuk non graduate ini tidak terbuka.
Jadi harus ada orang di dalam yang kenal.
Jadi saya merekrut teman yang kemudian merekrut teman, kemudian merekrut teman.
Karena kita.
Karena data pemilu ini data yang penting ya.
Kita hati-hati sekali merekrut moderator dan kita tidak ingin datanya itu terkompromi.
Ya, berarti merekrut moderator dan juga merekrut relawan begitu.
Bagaimana kemudian menentukan kredibilitas dari relawan dan juga moderator yang dipilih?
Semua harus melakukan login via Facebook.
Jadi semua kegiatan relawan dan moderator di sistem kami itu termonitor.
Jadi semua orang tahu, misalnya saya gitu ya.
Elina sudah upload berapa foto?
Fotonya terupload di TPS mana saja.
Kemudian saya sudah memvalidasi foto yang mana saja.
Kemudian kalau kemudian dari validasi itu misalnya saya ada salah hitung atau saya ada salah ketik.
Orang lain juga bisa melaporkan saya.
Dan kemudian nanti ada orang lain yang bisa memperbaiki data yang katakanlah saya salah ketik atau apa.
Itu sistem peer review inilah yang kemudian membuat data dari Kawal Pemilu ini menjadi kredibel.
Ya, bisa dipercaya.
Karena ada sistem peer review, tidak ada orang yang bergerak di sistem kami tanpa diketahui pergerakannya itu bagaimana.
Dengan cara seperti ini, dengan melakukan login via Facebook itu,
Kita tahu misalnya kalau ada orang yang upload satu foto yang sama tapi di TPS-nya berbeda-beda di banyak TPS.
Itu ketahuan oleh kami dan kemudian orang itu bisa kita ban dari sistem.
Kalau ada misalnya moderator yang apa namanya menginput data tapi datanya tuh salah terus atau datanya itu pokoknya ngaco terus gitu.
Orang itu juga kita bisa ban dari sistem ya.
Karena kegiatan setiap orang di platform Kawal Pemilu.
Baik, jadi ada sistem pre-review, kemudian juga semua orang bisa melihat, jadi bisa memantau bersama begitu ya.
Kemudian Mbak Elina, pemilu tahun ini memiliki data yang kemudian lebih banyak dari 2014 lalu. Betul.
Dan juga kita tahu ada 809 ribu TPS begitu ya.
Ini bagaimana? Adakah kemudian kendala-kendala yang dihadapi?
Jadi kendalanya ada beberapa.
Yang pertama, kita tahu pemilu 2019 ini jauh lebih kompleks dari
atau lebih kompleks dari dua ribu empat belas karena serentak
Itu kan kita ada dua tahap ya.
Kemudian, jadi itu yang pertama.
Kompleksitasnya itu lebih tinggi dan juga suara yang dihitung di tiap TPS itu jauh lebih banyak.
Jadi walaupun jumlah pemilihnya itu turun, jadi cuma 300 orang per TPS.
Tapi jumlah surat suara yang perlu dihitung itu jadi lebih banyak karena kali 5 kotak.
atau kalau di dki kali empat kotak
Kali 4 kotak.
Jadi itu memperpanjang waktu penghitungan suara.
Sehingga waktu di mana relawan atau publik itu bisa memfoto C1 itu sulit ditebak.
Ada yang katakanlah jam 3 gitu ya.
Penghitungan suara untuk Pilpres sudah selesai.
Kemudian panitia dan saksi tanda tangan.
Dan kemudian publik dipersilakan untuk memfoto.
Itu sesudah makan siang.
Ada yang menunggu sampai 5 kotak itu semuanya dibuka dan dihitung.
Setelah semua itu dibuka dan dihitung, baru kemudian panitia dan saksinya itu tanda tangan.
Nah, kalau nunggu 5 kotak suara ini terhitung semua, itu kan bisa sampai malam.
Atau bahkan sampai dini hari.
Sehingga relawan relawan yang mau kembali ke TPS untuk foto juga bingung mau datang jam 7, jam 9, jam 11.
Atau mau datang jam 3 pagi.
Itu sulit diprediksi.
Jadi itu kendala kita di lapangan.
Tapi kita nggak kecil hati ya.
Dengan kondisi sekarang saja.
Dengan kondisi di lapangan yang seperti itu, yang jumlah TPS itu luar biasa banyaknya.
Relawan kita itu tidak punya garis komando.
Kita benar-benar hanya mengajak publik di seluruh Indonesia untuk berpartisipasi.
Tanpa garis komando itu pun kita bisa mengumpulkan sekian.
Kalau saya nggak salah ini, coba saya lihat data terakhirnya.
TPS dengan foto yang diterima.
Saat ini kita sudah menerima di 80 ribuan TPS.
Ini sekarang sudah bercampur dengan scan C1 KPU.
Tapi kalau per 2 hari yang lalu itu masih murni C1 yang plano.
Dan itu kalau nggak salah kita ada di level 40-an ribu.
Bagi saya ini angka segini ini nggak kecil.
Bahwa ada sekian.
10.000 orang yang mengupload foto dari TPS-nya masing-masing.
Tanpa garis komando.
Itu apa namanya? Ini tren yang perlu dipupuk gitu.
Bahwa sudah ada sekian puluh ribu orang Indonesia yang cukup peduli.
Mau menjaga suara di TPS-nya sampai ke tingkat nasional.
Sehingga mereka mau kembali ketika penghitungan suara.
Dan mau memfoto dan mau mengupload ke situs kami.
Kita melihat ini tren yang menggembirakan.
Dan semoga ke depannya ini tren ini.
Peran partisipasi publik untuk mengawal suara di pemilu ini diakomodasi oleh KPU.
Sementara itu KPU dihitungan 4 sekian persen begitu ya, Ibu Elina.
Dan juga kemudian bagaimana kawalpemilu.org ini kemudian menanggapi berita terkait dengan hoax yang ada soal perhitungan suara kali ini?
Hoaxnya bisa disebutkan mbak, contohnya seperti apa?
Ya, hoax yang kemudian banyak terjadi adalah C1 yang difoto.
Kemudian Kominfo juga kemarin baru saja memberikan ada sekitar 22 foto begitu yang tidak tervalidasi kebenarannya begitu.
Oke, saya masih belum baca beritanya atau dengar beritanya.
Jadi lebih baik saya.

Tetapi yang kita lihat adalah kalau pemilu ini kan bukan hasil resmi.
Kami ada sebagai sarana pembanding dari situng KPU dan juga nanti hasil akhir KPU.
Karena masa penantian mulai dari orang nyoblos sampai kemudian hasil akhirnya itu diumumkan oleh KPU, itu kan masa tunggunya lumayan panjang.
Untuk memerangi disinformasi yang beredar di masyarakat.
Silahkan cek ke kawalpemilu.org supaya publik tahu saat ini di kelurahan saya, di TPS saya, atau di kecamatan saya itu pergerakan hitungan suaranya itu seperti apa, atau di provinsi saya.
Dan kemudian kalau kita melihat data yang ada di kawalpemilu.org ini berbeda dengan data yang di catatan masing-masing orang.
Atau ada yang berbeda dengan catatan.
atau yang berbeda dengan perangkat
Yang berbeda dengan foto yang kita punya di HP kita.
Itu silahkan dilaporkan ke kita.
Baik, terima kasih Mbak. Ya.
Dengan cara ini kita berusaha untuk memerangi disinformasi atau hoax yang beredar di masyarakat.
Iya, baik, betul sekali. Baik, terima kasih Mbak Elina Ciptadi dari Singapura.